Kau juga masih terluka, putraku.
Biarkan Ayahanda yang menghadapinya.
Tidak akan membiarkan putranya terluka.
Mereka banyak sekali.
Bagaimana ini putraku?
Seperti apa yang dikatakan.
Kita harus membebaskan semua tahanan.
Dan kita tidak boleh.
Mundur selangkah pun, Nanda Prabu.
Kita bebaskan semua tawanan.

Tenang saja. Aku masih sanggup melawan mereka berdua.
Rai, aku akan mengeluarkan pusaka pedang jiwa.
Baiklah, Raka. Aku tidak akan khawatir kepada dirimu.
Aku percaya kamu bisa melawan mereka semua.
Tenanglah, Raka.
Aku akan melindungi Perhasing.
Kau juga, Rai.
Kenapa kau bisa lepas dari Pajajaran?
Ini bukan urusanmu, Yudhakara.
Perempuan ini juga bukan urusanmu.
Maka aku tidak menyakitimu.
Masih sangat mencintaimu.
Ucapanmu sangat manis sekali.
Aku tidak akan tertipu lagi olehmu, Yudhakara.